Polrestabes Surabaya meminta maaf kepada masyarakat dan Pengadilan Negeri Surabaya atas kejadian puluhan anggota Brimopolda Jawa Timur yang meneriakan yel-yel.
Tindakan ini dianggap mengganggu jalannya persidangan kasus Kanjuruhan Selasa sore.
Permintaan maaf ini disampaikan oleh Kasi Humas Polrestabes Surabaya, Kompol Muhammad Fakih pada Kamis siang.
Teriakan yel-yel yang dilakukan puluhan Brimob Polda Jatim untuk memberikan dukungan teman dan senior yang menjadi terdakwa di sidang terkait kasus Kanjuruhan dianggap mengganggu jalannya persidangan di Pengadilan Negeri Surabaya.
Kapolrestabes Surabaya Kombes Pol Ahmad Yusef Gunawan melalui Kasuhumas Kompol Muhammad Fakih meminta maaf atas kejadian ini.
Menurutnya kejadian di luar dugaan karena puluhan anggota ini memberikan dukungan tanpa ada perintah siapa pun.
polresta besurabaya kompol ahmad yusef gunawan membantah atas dukungan
Dugaan contempt of court atau merendahkan pengadilan yang dilakukan oleh anggota Brimob, pihaknya pun memastikan tidak ada kegiatan yang mengancam atau menghina persidangan.
Apalagi yel-yel juga dilakukan di luar gedung setelah yel-yel dan dilarang keamanan setempat, anggota pun membubarkan diri.
Adanya anggota Brimob yang melakukan yel-yel itu adalah spontanitas.
Senantiasa memberikan dukungan kepada rekannya yang pada saat itu sebagai terdakwa.
Di depan ruang sidang.
Alasannya apa buat di
Ya, untuk memberikan empati kepada anggota yang menjadi terdakwa.